Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Seperti sudah menjadi tradisi, setiap momen libur panjang arus lalu lintas di wilayah DKI Jakarta cenderung lebih lengang dibandingkan hari biasa.
Salah satunya di Jakarta Timur di sejumlah ruas jalan arteri dan jalan tol dalam kota lengang.
Beginilah suasana arus lalu lintas di Jalan MT Haryono, Cawang, Jakarta Timur, Jumat pagi.
Pengendara dapat memacu kendaraannya dengan kecepatan 60 hingga 80 km per jam di Jalan DI Panjaitan dan ruas tol dalam kota.
Tepatnya di kilometer 1 Cawang juga mengalami hal serupa di kedua arahnya.
Menurut warga, kelonggaran arus lalu lintas sudah biasa terjadi di hari libur panjang seperti ini.
Tidak adanya kepadatan atau antrean kendaraan cukup membuat warga senang. Pasalnya jalan ini kerap terjadi kepadatan pada jam sibuk kerja.
Ya, untuk saat ini sih masih sepi aja sih, Mas. Udah mulai sepi. Kayak seperti kemarin PSBB, tapi masih agak rame. Ini kan menyangkut liburan selama 4 hari ya kalau nggak salah.